Hakim Mahkamah Konstitusi Anwar Usman digantikan oleh Guntur Hamzah, saudara, di sidang sengketa hasil Pileg 2024.
Yang melibatkan Partai Solidaritas Indonesia atau PSI.
Awalnya Anwar Usman ini tercatat sebagai hakim di panel 3 bersama dengan Hakim Konstitusi Eni Nurbaningsih.
Dan Hakim Konstitusi Arief Hidayat selaku ketua panel.
Namun ia sempat digantikan oleh Hakim Konstitusi Guntur Hamzah yang menempati panel 1.
Juru bicara MK, Fajar Laksono menyebut sesuai dengan putusan Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi atau MKMK.
Anwar Usman tidak diperbolehkan ikut mengadili perkara Pileg 2024 yang berpotensi menimbulkan konflik kepentingan.
Yang pasti untuk Hakim Konstitusi Anwar Usman itu sesuai putusan MK.
MK kan tidak boleh ikut mengadili perkara perselisihan hasil pileg yang potensial mengandung konflik kepentingan dengan beliau.
Dalam konteks ini pemohon yang itu adalah PSI.
Dan kita dalam manajemen distribusi perkara kemarin sudah menghindarkan Hakim Konstitusi Anwar Usman.
Untuk tidak memeriksa pemohon yang itu adalah PSI.